Seorang putra yang, di mana dia? Ya, kita akan kembali padanya nanti. Sekarang, di samping istana terbentang hutan besar.
Melindungi salah satu makhluk terkuat dan paling megah yang pernah ada, Centaurus.
Ketua, kami kembali.
Ketua, buang saja ini.
Apa? Buang harta terbesar kita, sumber semua kekuatan kita?
Aku hanya usul, mungkin itu tipuan.
Eleros, gelang itu adalah hadiah.
Dari bintang yang diturunkan kepada nenek moyang kita.
Ada sebuah ramalan.
Safir dan api akan bersatu untuk membangkitkan kembali kekuatan cahaya bintang yang mulia.
Jadi apakah kita membutuhkan safir?
Dia sudah mencoba. Kita telah menggali begitu banyak tetapi tidak ada yang berhasil.
Aku tidak tahu, mungkin jika kita... Apa itu?
Kerajaan Raja Algar diserang oleh Raja Roger.
Kalian jangan mundur, serang!
Hmm, sebaiknya kita melindungi wilayah kita sendiri.
Mari kita informasikan.
Tunggu, siapa di sana?
Ini adalah putra Algar.
Peter, tidak di tempat yang kupikir kita akan menemukannya.
Apa? Apa Algar menginvasi negeri kita?

Hehehe.
Aku.

Anak manusia.
Itu anak Algar.
Kita harus mengembalikannya dengan selamat secepat mungkin.
Bahkan jika Algar adalah musuh kita?
Mereka menjaga Peter kecil sampai suara itu menghilang.
Musuh telah mundur dan tentara Raja Algar sekarang sedang memeriksa sekitar.
Oh, pangeran, bagaimana?
Tahun-tahun berlalu dan Peter telah tumbuh menjadi seorang pemuda.
Perang antara Raja Algar dan musuhnya berkecamuk membuat Peter kecewa.
Kita akan menyudutkan musuh kita dengan pasukan kita di sini dan di sini.
Kami akan tunjukkan kami lebih baik.
Ayah, ibu, apakah tidak ada cara untuk menghentikan perang ini?
Ya, apakah kau punya saran, anakku?
Aku berpikir kita bisa meminta bantuan para centaurus.
Centaurus, setengah manusia itu?
Mengapa kita bertarung bersama para kuda?
Mereka bukan kuda dan mereka kuat, hanya saja.
Cukup, jangan bandingkan kita dengan makhluk.
Peter, sekarang tinggalkan kami.
Peter sama sekali tidak seperti orang tuanya.
Dia baik dan rendah hati sehingga membuat ayahnya kecewa.
Malam itu, Peter menyelinap keluar untuk menikmati angin sejuk jauh dari istana.
Aku tidak mengerti kenapa mereka memandang rendah para centaurus.
Aku berharap aku bisa mengakhiri perang ini.
Wow, itu tujuan hidup yang besar.
Aku Iris, dan kau?
Peter, orang biasanya tidak jatuh dari pohon, kau tahu.
Orang biasanya juga tidak ingin mengakhiri perang sendirian.
Tapi kau seorang yang berani.
Tidak, aku jauh dari itu, dari berani.
Aku terlalu lemah, selalu takut keputusanku.
Tapi jika kau memikirkannya, itu berarti kau memiliki keberanian dalam dirimu.
Dan jika kau berusaha cukup keras, keberanian itu bisa menyala terang.
Kau tampak seperti orang yang berani.
Aku tidak mentolerir ketidakadilan dari siapa pun. Aku membela apa yang aku yakini.
Kau adalah seseorang dengan hati yang baik. Aku percaya kau juga berani.
Peter belum pernah bertemu seseorang yang berani seperti Iris.
Dia terpikat oleh sifatnya yang terbuka dan baik.
Kembali ke istana, raja sedang merencanakan bagaimana mengalahkan saingannya.
Kalau saja kita tahu kelemahan mereka.
Apa yang lucu?
Daripada mencari kelemahan, mungkin kita bisa mencari kekuatan orang lain.
Tampaknya para centaurus memiliki senjata legendaris.
Jika kita mendapatkannya.
Kita bisa mengalahkan Roger.
Dan kuasa.

Sayangnya bagi Raja Algar, penemuan hebatnya bukanlah rahasia.
Raja Roger segera mengetahui tentang harta Centaurus juga.
Sebaiknya kita mendapatkan senjata itu sebelum Algar mendapatkannya.
Ketika Algar melihat Peter, dia dengan gembira menceritakan semuanya.
Penyergapan ke Centaurus?
Tapi ayah itu.
Ya, aku pikir ini adalah kesempatan besar untuk menjadi penguasa terbesar sepanjang masa.
Mencuri dan menyakiti tidak membuat kau menjadi penguasa yang hebat.
Dan bergabung dengan.
Makhluk yang berlari kencang itu?
Oh, Peter, kau bisa duduk diam dan menuai manfaat dari keagunganku.
Peter merasa malu. Dia melihat ayahnya pergi, gemetar karena marah.
Tidak, ini tidak bisa berlanjut. Aku perlu melakukan sesuatu.
Aku akan memperingatkan Centaurus.
Semuanya di tanganku.
Dia diam-diam meninggalkan istana, tidak yakin dengan rencananya, tetapi bertekad untuk perubahan yang baik.
Jangan sampai ketahuan.
Dasar pengemis bau, beraninya kau.
Jangan panggil dia begitu.
Dia tidak mencuri apa pun. Dia membeli roti.
Hah? Mungkin dari uang curian.
Dan bahkan jika tidak mencuri, dia menyentuh barang-barangku yang berharga dengan tangannya yang mengerikan itu.
Dia tidak melakukan kesalahan apa pun dan memiliki hak untuk dihormati.
Kau harus minta maaf padanya.
Meminta maaf? Aku? Kau dipecat.
Karena aku bilang begitu. Sekarang pergilah dan minta bantuan pengemis itu apa dia bisa membantu.
Tidak, aku tidak apa-apa. Tenanglah.
Peter benar-benar merasa terpesona oleh sikap berani Iris.
Peter, apakah kau melihat itu?
Hahaha, ya, sekarang aku luar biasa dan bangkrut. Kenapa kau berpakaian begitu misterius?
Saat mereka berjalan pergi, Peter diam-diam menceritakan segalanya kepada Iris.
Tunggu, kau adalah pangeran? Oh, wow.
Maukah kau ikut denganku?
Tentu saja, Centaurus tidak bisa diperlakukan seperti itu.
Juga, berdua lebih baik daripada sendirian.
Mereka melakukan perjalanan melalui hutan, tidak yakin di mana Centaurus sebenarnya tinggal.
Hmm, hai Peter, apakah menurutmu mereka ramah?
Aku harap begitu, tapi ayahku memperlakukan mereka dengan sangat buruk, sehingga aku ragu mereka akan baik kepadaku.
Jadi menurutmu mereka akan baik padaku?
Kami baik ke semua, tapi bahkan kebaikan ada batasnya.
Ketua, kami memberimu hadiah.
Oh, kami menemukan keduanya menyelinap di dalam wilayah kita.
Kau siapa? Kenapa kau datang ke sini?
Ini Pangeran Peter, putra Algar, dan dia punya sesuatu untuk dikatakan.
Para Centaurus mendengarkan dengan serius semua yang dikatakan Peter.
Aku tahu hari ini akan datang.
Tunggu, apa ini artinya perang lagi?
Kau telah tumbuh menjadi pria yang baik, Putra Algar. Baik sekali.
Berkat legendaris yang faktanya tidak punya kekuatan.
Aku harap, kita berharap dengan datang ke sini bersama, kita akan sedikit mengubah nasib ke arah yang lebih baik.
Ketua, kita tidak bisa terus menunggu gelang itu bersinar secara ajaib.
Apa yang terjadi?
Gelang itu bersinar.
Cemerlang dan melayang ke arah Peter dan Iris.
Safir dan api bersatu.
Kekuatan cahaya bintang akhirnya terbangun.
Kalian berdua ingin perubahan?
Gunakan berkat itu untuk membuat perubahan yang kau ingin.
Centaurus tinggal. Bersiaplah.
Prajurit Raja Roger melompat ke atas para centaurus yang terkejut.
Tapi mereka juga mendapat kejutan.
Aku merasa kekuatanku meningkat 10 kali lipat.
Apa? Apa yang terjadi?
Apa mereka selalu sekuat ini dan sebesar ini?
Lihat, itu putra Algar.
Aku melihat kau bisa melindungi diri dengan baik.
Ya, aku bisa bertarung sedikit.
Itu pasti senjata legendaris.
Kita perlu memberitahu raja.
Oh, mereka terlalu kuat.
Mundur, pasukan mundur!
Prajurit Raja Roger melarikan diri dan semua orang bersuka cita.
Aku ingin bertanya sesuatu padamu.
Aku tepat di sampingmu.
Peter dan Iris masuk melalui ruang tahta.
Ivadia, Eleros, dan kepala suku di sisi mereka.
Ah, kuda-kuda itu.
Apa maksudnya ini? Keluar!
Tidak secepat itu, Peter.
Ayah, para Centaurus telah setuju untuk membantu kita melawan Raja Roger.
Siapa yang berani meminta mereka untuk setuju?
Kau? Apa? Apa itu?
Berkat legendaris Centaurus.
Oh, mereka hanya menuruti perintah kami.
Ayah, Centaurus pantas dihormati.
Kau tidak bisa terus memperlakukan mereka dengan buruk.
Dan kau harus turun dari tahta.
Peter adalah orang yang lebih baik dari kau.
Tidak akan pernah.
Jika kau setuju dengan syarat kami, maka Raja Roger akan dapat dikalahkan.
Bukankah itu yang kau inginkan, Algar?
Oh sayang, kau tidak mungkin.
Tapi Algar tahu bahwa bertahun-tahun kerajaannya telah menuju ke kehancuran.
Dan ini adalah satu-satunya kesempatan untuk menyelamatkannya.
Baik, aku setuju.
Mari kita lanjutkan ke istana Raja Roger.
Tapi sebelum mereka bisa pergi, mereka disergap oleh pasukan Raja Roger.
Dia membuatnya mudah bagi kita.
Kita tunjukkan padanya bagaimana tamu kasar diperlakukan.
Peter, Iris, dan para Centaurus bertempur dengan gagah berani.
Pasukan Algar kuat, tapi dengan bantuan.
Magis tambahan, mereka dapat dengan mudah mengalahkan Roger dan pasukannya yang kejam.
Kau menyerahlah atau selamanya tinggal di ruang bawah tanah kamu.
Pertempuran telah dimenangkan dan perang panjang telah berakhir.
Algar mewariskan mahkotanya kepada Peter.
Lihat, sudah kubilang kau berani.
Kau benar, Iris. Aku tidak bisa melakukan ini tanpamu.
Maukah kau tetap di sisiku sebagai temanku dan sebagai ratuku?
Dengan senang hati. Lalu pasangan itu bertunangan dan segera menikah.
Di bawah pemerintahan mereka, kerajaan menjadi makmur.
Para centaurus diperlakukan sama dan segala permusuhan yang ada lenyap.
Keberanian ada dalam diri kita masing-masing.
Tapi hanya ketika kita memutuskan untuk mengeluarkan keberanian, masa depan yang baik dan cerah dapat tercipta.
jangan lupa untuk berlangganan